Dan kita tergabung dengan jurnalis Transmedia Trijoko Purnomo di Magelang, Jawa Tengah.
Selamat siang Joko, ini bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi terkini di lokasi kejadian?
Dan apakah benar peristiwa ledakan ini terjadi akibat petasan mercon?
Ya, selamat siang, Sarah.
Dapat kami laporkan, saya di lokasi kejadian ledakan tepatnya di Dusun.
Lingkungan, Kecamatan Kaliangkrik, Kabupaten Magelang.
Hingga siang ini proses pembersihan warga bergotong royong bersama-sama pihak kepolisian.
BPBD dan dinas terkait untuk melakukan pembersihan dan pembenahan dari atap-atap rumah warga.
Yang mengalami kerusakan pasca ledakan yang terjadi Minggu malam kemarin.
Dapat informasi sekali lagi tadi dari jumpa pers Kapolda Jawa Tengah.
Ini masih melakukan pencarian.
Terhadap dua kaki korban yang saat ini belum ditemukan oleh pihak kepolisian.
Dan saat ini masih pihak kepolisian masih melakukan penyisiran di lokasi kejadian di Dusun Jujugan ini.
Baik Joko, ini berarti memang hari ini sudah dilakukan pembersihan oleh petugas gabungan.
Lalu bagaimana dengan proses penyelidikan oleh polisi hingga saat ini?
Kami laporkan untuk data hingga siang ini.
Untuk jumlah rumah warga yang mengalami kerusakan.
Sekitar 35 rumah itu yang mengalami rusak berat.
Sejumlah 6 rumah itu yang berada di sekitar lokasi titik ledakan.
Yaitu di rumah Mufid yang sekarang jasadnya masih di rumah sakit.
Muntilan, Kabupaten Magelang begitu.
Oke, Joko, ini bagaimana dengan kronologi peristiwa ini menurut kepolisian setempat?
Oke, dari hasil identifikasi pihak kepolisian.
Sementara dugaan ledakan ini berasal dari bahan petasan.
Yang diduga diracik oleh korban sendiri di rumah di lantai 2 rumah korban.
Dan kejadian tersebut sempat mengagetkan warga sekitar.
Dan terdapat luka-luka sekitar 3 orang warga yang mengalami luka.
Akibat kejadian tersebut.
Diduga karena kejatuhan reruntuhan bangunan atap rumah begitu.
Joko, bagaimana dengan tiga korban luka?
Apakah masih di rumah sakit?
Apa sudah boleh pulang ke rumah masing-masing?
Untuk sementara sejumlah korban, 3 orang korban dan 2
Total ada 5 korban ya untuk yang dirawat tadi malam.
Saat ini sudah diizinkan pulang dan untuk kembali ke rumah masing-masing.
Meskipun mengalami luka ringan aja.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Jurnalis Transmedia Trijoko Purnomo yang melaporkan langsung dari Magelang, Jawa Tengah.